Berarti OJK mengetahui kondisi seperti itu sehingga terjadi gagal bayar 8.900 nasabah 6,4 T.
Nah, yang kita mau tahu apa yang sudah dilakukan OJK dan bagaimana ini bisa terjadi sampai dengan Kresna gagal bayar.
Retna adalah satu dari 8.900 nasabah Kresna Life yang mengadukan kekecewaannya ke DPR.
Retna merupakan pemegang polis produk Protecto Investa Kresna yang kemudian dialihkan ke produk Kresna Link Investa pada 2019.
Dua produk yang tengah bermasalah.
Retna kini tengah berjuang untuk mendapatkan hak polisnya senilai 2,5 miliar rupiah.
Kasus bermula pada 20 Februari 2020.
Melalui surat, perusahaan meminta penundaan pembayaran polis hingga 6 bulan ke depan kepada seluruh nasabah.
Perusahaan menegaskan produk asuransi dan rekening yang terkait dengan investasi Kresna Life tidak terkait dengan kasus gagal bayar Jiwasraya yang sedang ditangani oleh Kejaksaan Agung.
Namun dengan alasan menghindari penarikan dana secara massal atau rush, Kresna Life memperpanjang jangka waktu investasi polis.
Tetapi belum sampai 6 bulan atau pada 14
Mei 2020, perusahaan kembali menyurati nasabah dan mengakui bahwa mereka mengalami masalah likuiditas pada portofolio investasi.
Sehingga pembayaran polis ditunda selama setahun, yakni 11 Februari 2020 hingga 10 Februari 2021.
Pembayaran manfaat juga dihentikan terhitung 14 Mei 2020 hingga 10 Februari 2021.
kemudian pada delapan belas mei dua ribu dua puluh
2020, manajemen menyatakan.
Tengah menyusun skema penyelesaian kewajiban perusahaan dan akan disampaikan ke pemegang polis selambat-lambatnya sebulan kemudian.
Kresna Life menyampaikan.
Skema pembayaran hanya diberikan kepada pemegang polis kedua produk senilai 50 juta rupiah bagi 1.700 nasabah saja.
Sedangkan polis dengan nilai di atas 50 juta rupiah akan diundur pembayarannya menjadi 3 Agustus 2020.
Hal inilah yang membuat nasabah marah.
Dan mendatangi kantor OJK untuk meminta kejelasan.
Jadi polis kita itu ada tiering banyak, tapi dia akan selesaikan polis 50 juta dulu. Ya. Penyelesaian polis 50 juta itu juga sangat merugikan pemegang polis, di mana
silakan beri dukungan di kolom komentar
Pelayanan kepada pemegang polis.
Manajemen tengah menghitung ulang kemampuan keuangan.
Dan mengatur jadwal pembayaran polis.
Kita kan punya rencana ya, rencana.
Bukan berarti yang besar itu tidak dibayar.
Sesuai dengan tahapannya mereka dapat.
Kalau mau diilustrasikan begini.
Dibayar katakanlah sepakat saya 5 tahun.
Artinya 5 tahun dibagi 1 miliar dibagi 5 tahun.
Kemungkinan setiap tahunnya kan 200 kan begitu.
Nah, setiap jadwal jatuh temponya.
Sesuai dengan grafik yang ada.
Sesuai dengan tahapan-tahapan yang ada.
Tetap ada pembayaran gitu.
Bukan berarti nunggu setahun tidak ada pembayaran, tidak.
Manajemen asuransi Jiwa Kresna.
Berkonsultasi dengan OJK.
Dalam setiap langkah penyelesaian yang mereka tempuh.
Penyelesaian polis menurut Supriyadi mengacu
Kepada pembayaran keseluruhan premi dan manfaatnya.
Ia meminta nasabah bersabar.
Dan memahami kondisi perusahaan di tengah pandemi ini.
Desyari Tonang, Softan Herdiagama, Jakarta.